Di sini saya punya udang.
Bahkan di tabung itu kan sudah ditulis juga.
I don't know what will be the end game.